Ternyata ini ada yang menarik, gelak tawa selalu mewarnai kuis Presiden Joko Widodo.
Di Mandailing Natal, Presiden Joko Widodo kembali menggelar kuis berhadiah sepeda.
Ya, dan kuis ini juga diikuti oleh semua golongan usia.
Kuis berhadiah sepeda rupanya menjadi agenda rutin yang diselipkan Presiden Joko Widodo.
Para santri di Pondok Pesantren Mustafawiyah, siswa-siswi sekolah dari Kecamatan Panyabungan,
Hingga orang dewasa menjadi peserta kuis untuk diuji pengetahuan mengenai Pancasila.
Hingga suku dan pulau yang ada di Indonesia.
Gelak tawa pun pecah, terutama saat para peserta merasa grogi menjawab pertanyaan Presiden.
Atau saat mereka lupa dan salah menyebut nama-nama pulau dan suku di Indonesia.
5. Keadilan sosial bagi seluruh Indonesia. Ya. Yang kelima, ulang lagi, keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Ya. Tapi seluruhnya kelihatannya hilang. Ya, udah, betul. Minang. Hmm? Minang. Suku Minang, betul. Terus satu lagi. Mandailing. Satu lagi. Pulau. Paling timur. Timur kan banyak kan. Atau pulau yang kecil nggak apa-apa, pulau kecil di Ya, Pulau Papua betul kan. Pulau Papua.
Kuis andalan Presiden Joko Widodo ini hadir saat menghadiri silaturahmi nasional Jamiah Batak Muslim Indonesia.
Di Mandailing Natal, Sumatera Utara.
Dalam pertemuan yang juga diikuti keluarga besar pesantren Mustafawiyah ini,
Presiden menyampaikan agar ormas Islam seperti JBMI dan para santri jebolan pesantren.
Menjaga nilai kemajemukan dan menerapkan prinsip Islam yang toleran.
Dan budaya Islam Batak pasti juga tidak sejalan dengan radikalisme, dengan terorisme.
Dan saya meyakini Islam juga tidak menyukai itu.
Dalam kunjungan kerja kali ini, Presiden bersama Menteri Pekerjaan Umum,
Juga meresmikan dimulainya pembangunan asrama baru untuk para santri.
Di Pesantren Mustafawiyah Orba Baru, Sumatera Utara, Edo Eka Rizky, Mandailing Natal.